Sini kamu minum sebentar ya.
Kamu tenang dulu ya.
Kenapa kerangkanya Nindi juga nggak dikubur?
Karena Nindi bukan anak kamu.
Karena itu bukan kerangka Nindi.
Rasa-rasanya akan terjadi hal besar di sini.
Semua akan baik-baik aja kan, Oma?
Nanti mama pulang ke rumah kan?
Iya sayang, semua akan baik-baik aja.
Sekarang minum obatnya ya.
Sekarang gimana perasaan kamu?
Udah enakan?
Papa baik-baik aja kok.
Tapi papa akan jauh lebih baik.
Kalau kamu mau jujur sama aku.
Tolong kamu cerita dari awal sama aku.
Dipakai sama Elsa.
Untuk masuk ke akunnya.
Tolong jujur, Pak.
kalau kamu mau jujur sama aku
Pak.
Kamu kan masih sakit.
Lebih baik kita nggak usah bahas ini dulu.
Karena hati papa nggak tenang.
Pikiran papa tuh gak tenang, Ma.
Papa terus terusan bertanya tanya.
Ini ada apa?
Batin aku gak tenang, Ma.
Tolong kamu cerita sama aku.
Mama cerita ya.
Sebenarnya aku juga nggak terlalu paham, Pak.
Karena handphone dia rusak.
Aku tanya untuk apa?
Dan aku tanya lagi.
Tapi Elsa gak kasih penjelasan ke aku.
Ada hubungannya dengan.
Kalau kamu tahu sesuatu.
Kasih tahu.

Saya mau meriksa tensi Bapak dulu ya.
Tensinya 180/100, Pak.
Bapak lagi banyak pikiran ya sepertinya.
Relax ya, Pak.
Tiduran yang banyak ya, Pak.
Bener kan yang aku cemaskan?
Gimana caranya aku bisa cerita?
Papa sebenarnya nggak sanggup menerima cerita-cerita ini.
Saya permisi dulu ya.
ya makasih ya suami
Tadi denger kan susternya bilang apa?
Kamu terlalu stres mikirin semuanya.
Kamu gak boleh mikirin apa apa dulu ya.
Kamu harus tenang.
Gak ada hubungannya dengan kasus Roy.
Alhamdulillah kalau nggak ada mah.
Karena jujur aku.
Aku takut kalau emang.
Elsa ada hubungannya.
Jangan mikirin apa-apa lagi, oke?
Kalau bisa tanya Mirna.
Ya, Pak Bos.
Kamu ceritakan ke Andin.
Apa yang waktu itu kamu dengar di sini?
Kosong. Ya gue juga tahu.
Karena mereka galinya kurang.
Pak, kita sudah menggali sedalam ini.
Tapi kerangka tidak ditemukan sama sekali, Pak.
masa gak ada sih
Nggak ada sih? Jangan deket-deket nanti jatuh ya.
Udah di sini. Udah.
Siapa tahu tadi gara-gara banjir.
Tanahnya longsor, jadi masuk ke dalam.
Lagian ini kan makam bayi.
Kerangkanya pasti kecil.
Betul juga. Ya, yuk.
Tapi gue ditelepon sendiri kok sama orang TPU-nya.
Akhirnya mereka nemuin kok kerangkanya Nindi.
Itu bukan kerangka Nindi, Nin.
Ada seseorang yang meletakkan kerangka palsu di situ.
supaya kamu menyerah itu kerangka nindi
Gak ada Nindi di sini.
Terus makam Nindi ada di mana?
Kerangka anak aku sekarang ada di mana? Kalau ternyata di sini kosong, di mana anak aku sekarang? Nindi. Nindi.
Gue juga tahu kok karena mereka galinya kurang dalam kan. Pak, kita sudah menggali sedalam ini, tapi kerangka.
Masa nggak ada sih? Jangan deket-deket nanti jatuh ya. Udah.
Udah, kita gali lagi aja.
Siapa tahu tadi gara-gara banjir, tanahnya longsor, jadi masuk ke dalam.
Lagian ini kan makam bayi, kerangkanya pasti kecil.
Tapi gue ditelepon sendiri kok sama orang TPU-nya.
Akhirnya mereka nemuin kok kerangkanya Nindi.
Itu bukan kerangka Nindi nih.
Ada seseorang yang meletakkan kerangka palsu di situ.
Supaya kamu mengira itu kerangkanya Nindi.
Gak ada Nindi di sini.
Terus makam Nindi ada di mana?
Kerangka anak aku sekarang ada di mana?
Kalau ternyata di sini kosong, di mana anak aku?
Kamu tolong jaga Andin ya.
Tante mau dia benar-benar bahagia.
Dan karena Tante lihat Michi bahagia bersama kamu.
Tante merestui kalian.
Akhirnya sekarang gue bisa ngedapetin Michi.
Kayaknya lagi seneng banget.
Ya gimana gak seneng, Bi?
Saya mau nikah lagi.
Apalagi bisa dibilang dengan perempuan yang.
Bener-bener cinta pertama saya dulu, pertama kali.
Pi, doain ya.
Mudah-mudahan nanti acara pernikahannya lancar semuanya.
Terus jangan sampai ada trouble, ada masalah.
dan paling terpenting tuh jangan seperti sekarang tuh
Banyak yang nikah cerai.
Cerai saya mau untuk selamanya untuk Michi.
Amin ya, Mas.
Semoga langgeng sampai kakek nenek.
Amin ya Allah, amin.
Makasih ya, Bi, udah didoain.
Yaudah, saya permisi dulu ya, Mas.
Kayaknya gue harus telepon Al deh.
Ucapin terima kasih sama dia.
Karena berkat Al juga Tante Indira udah ngasih restu buat gue.

butuh pastil oke bang

Andin kenapa ya?
Gue gak boleh khawatir, tenang.
Karena ada Al di sana.
Al pasti bisa nge-handle semuanya.
Makasih banyak ya, Mah.
Aku masih gak percaya banget.
Mama ngambil keputusan.
Untuk mengutamakan kebahagiaan aku.
Dan menerima Angga.
Semua Mama lakukan buat kamu, Mitch.
Kamu tuh bahagia.
Mama bantuin kan?
Persiapan pernikahan aku sama Angga.
Dari A sampai Z.
Semua mama bantuin.
Kira-kira kamu mau jalan-jalan.
Kamu udah bisa dengerin pembicaraan mereka apa aja?
Iya Bu, tadi saya dengar.
Besok katanya Pak Dadang mau ketemu Bu Andin, Bu.
Kalau besok Mbak Andin ketemu sama Mang Dadang.
Bisa kebongkar semuanya.
Nino juga pasti bakal marah besar sama gue.
Aku nanya kok gak denger.
Aku nanya, kamu mau jalan-jalan ke mana sekarang?
Berhubung sekarang kan aku belum kerja.
Besok kalau aku udah ke proyek.
Gak bisa jalan bareng bareng.
Kita jalan-jalan deket hotel aja, sayang.
Ke taman atau ke pinggir-pinggir kolam.
Masa kamu udah nyiapin?
Sayang, kamu udah masukin ke koper.
Kan kamu tahu sendiri.
Kalau punya istri seorang model harus siap.
Emangnya kalau bumil.
Udah gak mau gandeng suaminya lagi.
sekarang kita ke taman dulu foto foto

Habis itu kita ke area kolam renang.
Bougainvillea bagus.
Istri siapa ya?
Istri siapa ini?
Emang kalau punya istri model.
gaya apa aja cantik ya

Bagus.
Lagi ya dari sini ya.
Apa Ricky datang juga ya?
Tapi kok aku belum lihat.

kamu tuh lagi nyari apa sih sayang
enggak cuma pengen

Lihat spot-spot di sini aja yang bagus di mana gitu.
Wah, ini bagus nih.
wah dia bagus nih
Ren.
Coba ada yang salah.
Ya.
Udah kayak fotografernya Cantika nggak?
Kita foto berdua yuk.
Ini kan kamera begini, gimana mau selfie?

nih di sini aja
Satu, dua, tiga.
Satu, dua, tiga.
Makasih ya, Mbak.
Makasih banyak ya.
Sini aku fotoin kamu ganti.
Kamu bagus tau di foto, percaya deh sama aku.
Udah kamu di situ dah.
Ntar kepalanya hilang.
Kamu percaya deh.
Ntar matanya sebelah doang nih.
Satu, dua, tiga.
Ke yang lain.
Kok kayak ngelambain tangan ke sini?
Gak ada siapa-siapa.
Tadi kok kayak ada yang ngelamin tangan ke gue.
Ya?
Paket buat siapa, Mas?
Atas nama Kiki, Mas?
Oh, buat Kiki.
Oke dah kalau begitu saya terima ya.
Makasih, Mas.
Uya!
Jalan-jalan ke pasar baru, pasti isinya baju baru.
Jalan-jalan ke pasar baru.
Kiki udah gak sabar nih.
Hai. Ah, lucu-lucu banget.
Paket buat siapa yang Kiki?
Buat ponakan ya.
Sembarangan buat ponakan.
Ya buat Kiki lah.
Kan besok lusa Kiki udah masuk kuliah.
Jadi Kiki udah prepare nih alat-alat.
Ini Ayang Kiki mau kuliah.
Apa mau masuk SD?
Kok gambarnya unicorn semua?
Mending kasih Nonrena aja.
Yang namanya kuliah itu kudu elegan.
Sama aja itu.
Mas.
Tolong buangin ya.
Ah, belum.
Disuruh. Mana.
Dia Nov.
nah dia mau
bi speaks perlengkapan dia yang kaya
Mama udah gagal ngejagain kamu.
Mama udah gagal menjadi seorang ibu.
Aku bisa di sini ya?
Tadi di makam kamu pingsan.
Kamu tahu penjelasan, Mas.
Jelasin sama aku sekarang.
Kamu tolong ke kantin belikan Andin makanannya.
Saya akan jelaskan semuanya ke kamu.
Tapi saya minta satu.
kamu harus kuat
Ke kamu.
Kamu harus.
kamu harus kuat
Apa pun itu saya nggak mau membahayakan kamu dan anak kita.
jadi tolong jelasin sama aku ya bos
ini saatnya ho
Ketunda lagi.
Pasti Pak Bos pengen cerita deh sama Andin soal makam kosong itu.
Gue jadi penasaran ya.
Anaknya Andin sebenarnya ke mana ya?
Kepo sih sebenarnya gue.
Gue gak usah ikut campur lagi.
Daripada ntar gue disuruh rahasia rahasia lagi.
Semoga apa pun yang Pak Bos ceritain ke Andin, Andin baik-baik aja.